Presiden Joko Widodo mengungkapkan kegemarannya kepada Menteri Kepala Lembaga.
Kegeramannya maksud kami kepada menteri kepala lembaga, kepala daerah, dan BUMN.
Tentang aksi afirmasi Bangga Buatan Indonesia di Bali.
Jumat lalu Presiden mendorong untuk mengutamakan produksi dan belanja barang dalam negeri.
Untuk mendukung pertumbuhan ekonomi nasional?
Menteri Sekretaris Negara Pratikno menjelaskan.
Nada bicara Presiden Jokowi saat menyampaikan pidato merupakan bentuk dorongan bagi kementerian.
Lembaga dan BUMN agar mengutamakan belanja barang yang dapat diproduksi di dalam negeri.
Hal ini untuk mendukung pertumbuhan ekonomi di dalam negeri sehingga dapat menopang UMKM Indonesia.
Kaitannya dengan upaya Bapak Presiden untuk mengakselerasi pemulihan ekonomi.
Terutama sekali ya dengan belanja APBN dan APBD dan juga belanja BUMN.
Difokuskan untuk produk dalam negeri.
Jadi barang dan jasa yang di-provide di dalam negeri dalam rangka untuk membangkitkan ekonomi.
Karena itu kan jumlahnya cukup besar.
Pemerintah daerah dan BUMN untuk produksi dalam negeri.
Itu kontribusinya untuk UMKM, untuk pertumbuhan ekonomi juga luar.